Ya, kita ke informasi yang kemarin juga sudah diselidiki ya.
Karena diadakan rapat dengar pendapat antara anggota Komisi 1 DPR dan pihak Facebook.
Di mana data milik tidak kurang dari 1 juta pengguna Facebook di Indonesia telah dicuri.
Data pengguna ini didapat dari aplikasi dalam Facebook seperti kuis.
Agar pengguna mengisi data secara sukarela.
Untuk apa sebenarnya data tersebut dicuri?
Dosen Teknik Informatika Institut Teknologi 10 November Surabaya.
Baskoro Adi Pratomo menduga ada kemungkinan data pengguna Facebook Indonesia yang telah dicuri.
Belum digunakan dan masih disimpan.
Namun, data itu bisa sewaktu-waktu digunakan oleh pihak-pihak tertentu.
Untuk mengarahkan pilihan politik di Indonesia.
Tidak jauh berbeda dengan kasus di Amerika Serikat.
Baskoro menyarankan masyarakat selalu mengecek dan berhati-hati.
Saat memberikan izin akses sebuah aplikasi.
Yang pertama mungkin kita bisa periksa lagi ketika ada permintaan.
Untuk mengizinkan akses ke data.
Data-data kita, misalkan ketika kita install aplikasi di HP.
Atau ketika kita menggunakan, mengizinkan aplikasi di Facebook.
Untuk menggunakan data-data kita, kita periksa lagi apa yang bisa mereka akses.
Itu yang sebenarnya yang terjadi di Cambridge Analytica ini adalah.
Mereka memang punya akses ke sana, tapi disalahgunakan.